Reza Ernanda, guru honorer yang nyaris menjadi korban pemecatan sepihak ini,
Kembali mengajar di SDN Ciberem 1, Kelurahan Mulya Harja.
Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Sosok wali kelas teladan ini sontak disambut antusias murid kelasnya.
Lantaran kembali diajar guru favorit mereka.
Sementara aktivitas belajar mengajar di sekolah ini juga terpantau kembali normal.
Pasca protes massal insiden pemecatan sepihak oleh mantan kepala sekolah Rabu silam.
Meski demikian, guru honorer ini mengaku tak ambil pusing.
Jika ada upaya pembelaan mantan kepala sekolah berinisial NY.
Yang dikabarkan akan melapor balik dugaan kasus suap tim PPDB ke pihak kepolisian.
Pertama tentu saja kita kembali PBM seperti biasa. Kedua,
Guru-guru kita bekerja sama kembali seperti semula. Harapannya supaya masalah ini cepat selesai dengan Senang dan bahagia itu. Tentunya.

Memotivasi.

Dalam menemani, mendampingi, serta mengayomi anak-anak dalam belajar dan dalam perkembangannya.
Sebelumnya, ratusan murid dan orang tua ramai-ramai unjuk rasa memprotes.
Surat pemecatan sepihak guru honorer yang dilakukan oleh mantan kepala sekolah.
Kini sang mantan kepala sekolah justru dicopot oleh wali kota.
Dan mendapat sanksi dari inspektorat lantaran terbukti melakukan gratifikasi PPDB silam. Muhammad Juanda.